Kobaran api serta kepulan asap hitam yang pekat membumbung tinggi.
Saat 20 bangunan semi permanen yang berdempetan dengan gudang penyimpanan besi.
Di Jalan Mangga Ubi, Cengkareng, Jakarta Barat.
Api baru dapat dipadamkan 1 jam kemudian.
Setelah 12 unit mobil pemadam dikerahkan ke lokasi kebakaran.
Menurut ketua RW setempat, api pertama kali berasal dari salah satu bangunan.
Diduga akibat korsleting listrik.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Warga udah dibersihkan semua, tinggal alhamdulillah ini udah mulai padam, dan nanti baru dievaluasi di data warganya. Iki neng ndi kuwi iki? Ndi wi pertelon.
Kobaran api membakar warung makan siap saji di Desa Klecorejo,
Kecamatan Mejayan, Madiun, Jawa Timur, Senin malam.
Musibah terjadi saat warung sudah dalam keadaan tutup.
Ditinggal pemiliknya pulang ke rumah.
Saat terjadi kebakaran, warga sekitar yang berada di lokasi
Tak berani memadamkan.
Kobaran api yang makin besar.
Lantaran saat itu aliran listrik masih menyala.
Selang 40 menit, pihak PLN setempat tiba di lokasi.
Dan memutus jaringan listrik.
Kemudian petugas damkar langsung memadamkan api.
Titik pusat api terbesar di belakang di daerah dapur.
Api sampai meluas.
Dikarenakan kita nggak berani nyemprot.
Dikarenakan salah satu dari PLN belum datang.
Hasil penyelidikan polisi,
Dugaan sementara kebakaran terjadi akibat korsleting arus pendek listrik.
Beberapa tabung gas dan kompor diamankan polisi.
Sekaligus memasang garis polisi di lokasi kejadian.
Akibat kejadian ini,
Pemilik warung mengalami kerugian puluhan juta rupiah.